Perbaikan jalan ambles di Tol Cipali Subang, Jawa Barat terus dikebut. Pihak pengelola mengklaim pekerjaan akan rampung sebelum arus mudik Lebaran.
Perbaikan jalan di Jalan Tol Cipali yang ambles pada bulan Februari lalu saat ini masih dilakukan.
Para pekerja mengebut pengerjaannya demi mencapai target penyelesaian pada tanggal 7 April mendatang.
General Manager Operasional Astra Infra Toll Road Cipali Suyitno memastikan.
Jalur yang sebelumnya ambles dapat kembali dilintasi kendaraan tanpa ada rekayasa arus atau pengalihan arus di lajur sementara.
Pada saat nanti Lebaran itu kita sudah selesai.
Khususnya jalan yang di kilometer 122 itu bisa digunakan untuk lalu lintas dari jalur Bandung.
Selain di titik itu apa ada pengerjaan lain, Pak?
Di tempat-tempat lain saya kira semua sudah sesuai dengan perencanaan pemeliharaan kita.
Dan itu tadi kami harapkan Lebaran sudah dapat kami selesaikan.